Ian, kamu yakin kamu ketemu sama ibu aku?
Aku kan sudah bilang, aku ingin ketemu beliau untuk melamar kamu.
Mar, kamu gak usah takut.
Walaupun kamu mempunyai ibu yang cacat, aku benar-benar mencintai kamu, War.
Ya udah, aku panggilin ibu aku dulu ya.
Bu, aku mau ngenalin teman aku sama ibu.
Ian, kenalin, ini ibu aku.
Mar, maaf, aku lupa. Aku banyak urusan di kantor. Jadi aku pamit dulu, Mar.
Ibu puas kan? Ibu puas?
Ibu udah nakut-nakutin cowok yang mau deketin Marni.
Ibu tuh emang pengen ya kalau Mari jadi perawan tua.

Nggak sih? Setuju banget. Dengar-dengar.
Sandra dulu bekas peragawati loh. Oh ya? Alah, kalian semua belum pada ngeliat nyokap gue sih.
Nyokap gue itu jauh lebih cantik daripada nyokapnya Sandra.
Iya, gue percaya.
Orang anaknya aja cakep, apalagi nyokapnya.
Ya nggak sih? Iya.
Soalnya lo tau sendiri kan, nyokap gue itu wanita karir.
Jadi di kantornya itu banyak urusan.
Alasan itu lagi.
Kayaknya kita udah capek deh ngedengerin alasannya kayak gitu.
Kayaknya gue tuh nggak pernah ngeliat barang sekali aja ngeliat nyokap lu.
Dari pertama ngambil rapot nih ya.
Dari pertama ngambil rapot lo, nggak pernah berdua sama nyokap lo.
Selalu aja sendiri.
Kalau enggak tantenya lah, omnya lah, abangnya.
Udah. Ntar juga kalian pasti gue unjukin nyokap gue kok.
Penasaran nih.
ya yuk yuk
Malah sini? Bentar deh, bentar deh.
Lihat ibu tuh.
Tuh yang mukanya berantakan.
Tahu deh.
Tapi lihat deh dari gerak-geriknya.
Kayaknya ibu itu lagi nyari seseorang deh.
Ke kantin aja ya, gue lapar banget nih.
Mendingan lo semua pada
Ke atas duluan deh, gue udah lapar.
Jangan lupa pesenin.

Sendiri aja. Ya udah, yuk, yuk. Heh, Bu, ngapain sih Ibu ke sini?
Rin, bukannya kamu sendiri yang ngasih surat.
Ngambil rapot.
Tapi Rin, selama
Ibu belum pernah ke sekolah kamu.
Ibu juga kan pengen seperti ibu-ibu lainnya yang bisa.
Kalau semua teman-teman Rina ngelihat muka ibu yang cacat kayak gitu, Bu.
Yang ada Rina diketawain satu sekolah.
Ibu mau bikin Rina malu?
Dengar, Bu. Ibu boleh ambil rapot Rina.
Tapi ada satu syarat.
Apa itu, Rin?
Kalau Ibu setuju, boleh.
Para hadirin yang terhormat.
Hormat, dengan ini saya akan mengumumkan.
Rina, Bapak mohon maju ke depan untuk menerima penghargaan. Terima kasih, Pak. Berikutnya,
Kepada orang tua Rina, saya mohon maju ke depan. Sekali lagi, kepada orang tua.
Arina, saya harap maju ke depan.
Untuk mendampingi anaknya. Ibu orang tua Rina? Bukan, Pak. Saya pembantunya.
Nyonya untuk mewakilinya mengambil rapot karena dia berhalangan, Pak. Rin, tolongin ibu ya. Antarin cuciannya Bu Joko ke rumahnya. Kan rumahnya nggak jauh dari sini, cuma 3 rumah sebelah kiri.